Beralih ke Jawa Barat, diduga karena korsleting mesin sebuah pabrik kopi di kawasan Gunung Geulis, Kecamatan Sukaraja, Bogor, Jawa Barat.
Sabtu malam ludes terbakar.
Api merambat cepat karena bangunan terbuat dari kayu dan bahan plastik.
Empat karyawan pingsan akibat menghirup asap, sementara api baru padam setelah 6 unit mobil pemadam kebakaran diterjunkan ke lokasi. Pabrik kopi di Desa Gunung Geulis, Sukaraja, Bogor, Jawa Barat terbakar hebat saat karyawan baru mulai beraktivitas.
Malam. Api merambat cepat lantaran bangunan pabrik dipenuhi bahan kayu dan plastik yang mudah terbakar.
Akibatnya petugas pemadam kebakaran harus berjibaku memadamkan kobaran api yang terus menjalar.
Sumber air yang jauh membuat petugas semakin kewalahan mengendalikan api.
Selain seisi bangunan yang hangus, 4 karyawan harus dievakuasi lantaran pingsan setelah terkena kepulan asap.
Para karyawan diduga panik melihat api yang muncul dari salah satu ruang tengah.
Saya diinformasi malah justru saya baru acara buka puasa di rumah. Jadi lagi ada acara buka puasa, saya ditelepon, "Pak, pabrik kebakaran," gitu. Oh, gitu. Jadi Ada berapa banyak karyawan? Ya kurang lebih 13 orang, 13-14 orang lah ya. Ya kurang lebih dari kemungkinan dari mesin sangrai. Diduga.
Kebakaran dipicu oleh korsleting mesin produksi yang menjalar ke gudang penyimpanan barang.
Kalau untuk kronologi menurut saksi itu dari mulai pembakaran, karena memang dia lagi sedang proses pembakaran dengan cara sangrai ya, jadi penyangrai. Jadi dia si api itu menurut saksi itu keluar dari cerobong. Nah, proses untuk penanganan tadi sempat kesulitan karena akses air yang memang agak sulit ya, agak sulit ya kendalanya itu. Terus untuk penanganan lamanya kurang lebih 3-4 jam.
Api baru dapat dijinakkan setelah proses pemadaman berlangsung selama lebih dari 4 jam.
Meski tidak ada korban jiwa, kerugian akibat kebakaran ini ditaksir mencapai ratusan juta rupiah.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.